Warga Dusun Sukamulia, Kecamatan Paseh, Sumedang, Jawa Barat pada Sabtu pagi
Dihebohkan oleh peristiwa yang merenggut nyawa salah seorang warga.
Peristiwa itu berawal dari proses penggalian sumur yang sudah berjalan 3 hari.
Sekitar pukul 8 pagi, Acep Hidayat berusaha meneruskan penggalian sumur.
Tetapi kemudian merasa lemas.
Sang ayah, Tarif, yang merasa khawatir turun ke dalam sumur.
Naas, setelah berhasil membantu anaknya, ia malah tewas di dalam sumur.
Hal tersebut diungkap oleh Yanto yang juga membantu pembuatan sumur sedalam 12 meter itu.
Anak almarhum yang dapat diselamatkan masih dirawat karena lemas.
Pingsan. Oh gitu. Nah, terus bapaknya khawatir mau nulungan. Ya, terus? Ternyata malah justru bapaknya fisiknya mungkin lemah. Justru bapaknya yang parah begitu masuk ke dalam gitu. Petugas yang datang ke lokasi kejadian langsung mengevakuasi korban.
Korban pertama dievakuasi oleh warga dan satu korban lainnya diangkat menggunakan alat bantu.
Tidak terindikasi adanya gas, tetapi diperkirakan sirkulasi udara di dalam sumur sangat buruk.
Kita menerima laporan ada dua korban yang.
Sedang menggali sumur, pingsan. Kemudian kita datang mengevakuasi.
Petugas medis yang juga hadir ke lokasi sempat berupaya menangani korban.
Namun korban tidak dapat diselamatkan.
Keluarga pun histeris saat korban dievakuasi.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.